Kebakaran hebat yang menghanguskan ratusan kios di pasar tradisional Leuwiliang, Bogor, Jawa Barat.
Yang terjadi sejak Rabu malam masih terjadi hingga Kamis pagi ini.
Sulitnya pasokan air serta matinya hidran di areal pasar membuat petugas pemadam kebakaran sulit memadamkan titik api.
Unit mobil pemadam kebakaran yang diterjunkan hingga Kamis pagi masih berupaya memadamkan si jago merah.
Yang melalap ratusan kios di pasar terbesar di wilayah Bogor Barat ini.
Meski dua blok pasar terbakar, aktivitas jual beli di areal depan pasar yang tidak terbakar justru masih berjalan.
Kami menurunkan 8 unit armada damkar dan perbantuan dari Kota Bogor 2 unit.
Kesulitan yang kita hadapi saat ini karena untuk pengisian airnya cukup jauh karena hidran yang terdapat di pasar tidak berfungsi.
7 mal, 7 mal. Ada di blok C.
Sini, sini. Jam 7 udah nyampe sini.
Oh, udah sampai. Akhirnya ini semua kios yang ada di sini kebakar.
Iya, sampai Blok A.
Sampai.
Kebakaran hebat yang terjadi hingga belasan jam lamanya membuat ratusan kios dari mulai kios pakaian hingga sembako habis terbakar.
Sejak terbakar pada Rabu malam, kobaran api merambat dengan cepat hingga melalap seluruh area pasar.
Dan lapak pedagang kaki lima.
Para pedagang sempat berjibaku menyelamatkan barang dagangan mereka dan keluar dari lokasi pasar.
Berdasarkan pemeriksaan sementara, polisi menduga kebakaran terjadi karena korsleting listrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.